Bank Indonesia akan segera menyiapkan aturan tentang penggunaan mata uang digital.
Para pedagang ataupun merchant diimbau agar tidak menerima cryptocurrency.
Dalam transaksi pembayaran sehingga tidak muncul kerugian di kemudian hari.
Meski tidak secara eksplisit akan dilarang.
Bi menyatakan sedang mempelajari perkembangan cryptocurrency di Indonesia.
Sama seperti yang dilakukan bank sentral di dunia.
Deputi Gubernur BI Mirza Adityaswara mengatakan.
Bank Indonesia tidak mengakui cryptocurrency sebagai alat pembayaran yang sah.
Dengan demikian masih belum jelas peraturan Bank Indonesia.
Nantinya akan berbentuk larangan atau justru aturan penggunaannya.
Namun sementara menunggu aturan tersebut terbit.
Merchant ataupun juga pedagang dilarang menerima transaksi dari Bitcoin dan sejenisnya.
Central bank di dunia ini juga sedang mempelajari central bank digital currency.
Memang kalau mungkin dilihat dari harga sahamnya.
Bitcoin naik, naik habis itu turun gitu kan, habis itu naik lagi gitu ya.
Tapi yang terpenting sebagai sistem pembayaran itu kan harus diakui oleh otoritas moneter.
Oleh otoritas pembayaran.
bitcoin ya saat ini tidak diakui oleh bank indonesia sebagai alat pembayaran di indonesia
tapi yang cukup tersebut
ini berantem arean barca

secara akhbar itu dapat recursosiwhitak platformnya